Kita beralih ke informasi lainnya.
Musim penghujan menjadi salah satu faktor.
Yang membuat jumlah penderita demam berdarah meningkat.
Hal ini menginspirasi mahasiswi di Surabaya.
Untuk membuat krim atau lotion anti nyamuk demam berdarah.
Berbahan bumbu dapur.
Selain bisa menghindari gigitan nyamuk,
Lotion buatan mereka juga dapat memanjakan kulit.
Bumbu dapur seperti jahe, cengkeh, beras, dan minyak lavender.
Disulap seorang mahasiswa sebuah kampus swasta di Surabaya.
Menjadi body lotion atau krim anti nyamuk demam berdarah.
Inovasi ini muncul karena kurangnya tindakan antisipasif.
Terhadap wabah penyakit demam berdarah saat memasuki musim penghujan.
Dengan memanfaatkan bahan alami,
Dini Kartini ingin mengedukasi masyarakat.
Bisa membuat bahan alami dengan mudah di rumah.
Selain berbahan utama minyak lavender.
Kunyit, beras maupun cengkeh dan jahe.
Juga bisa bermanfaat untuk kecantikan kulit.
Caranya pun mudah.
Semua bahan dihaluskan dengan diberi campuran air sedikit.
Setelah itu, ban dikeringkan dan disaring.
Saringan adonan krim dapat disajikan.
Dengan dilulurkan ke bagian tubuh yang diinginkan.
Jadi nabati ini bisa mencegah terjadinya penyakit demam berdarah.
Selain mencegah penyakit demam berdarah, nabati.
Merilekskan tubuh.
Meningkatkan daya tahan tubuh.
Bisa juga untuk menghaluskan kulit.
Karena memang kita kasihnya ke kulit.
Rencananya, temuan ini akan diikutkan lomba karya ilmiah.
Dan akan dipatenkan agar bisa bermanfaat bagi masyarakat luas.
Mendaftarkan DHG sebagai kekayaan intelektual kampus kami.
Dan untuk selanjutnya nanti kita tentu akan.
Tawarkan ke pihak-pihak industri.
Tentang kemungkinan ini bisa diproduksi.

Inovasi ini merupakan rangkaian program Sahabat Keluarga.
Dan bentuk partisipasi mahasiswa untuk merespon perubahan lingkungan.
Para mahasiswa bisa menyampaikan pesan edukasi kepada masyarakat.